Tapi sekarang kamu sudah punya segalanya.
Menghabiskan sisa hidup kamu dalam penjara.
Mau kamu?
Enggak, enggak.
Aku nggak mau masuk penjara lagi.
Gak mau, gak mau.
Apa yang mau kamu dari aku?
Sesuatu yang ada pada bayi itu dulu.
Saat kamu menculik dia.
Kamu tunggu aku di sini dulu sebentar.
Aku ambil ke dalam kamar.
Siapa ya bapak itu?
Kami bertahun-tahun mencari.
Akhirnya kami putus asa.
Anak kami udah gak ada.
Ternyata dia masih hidup.
Kasih tahu ke Afif.
Kasih pengertian ke Afif.
Mama bingung untuk bilang ke Afif bagaimana.
Tolong jangan galak-galak sama Rafiq, Laura, atau Cynthia.
Karena mereka mengetahui di mana anak mama.
Di mana adik kamu?
Mama jangan terpengaruh sama mereka.
Yang mereka katakan itu semua kebohongan.
Mereka punya buktinya, Afif.
Mereka punya foto.
Foto itu bisa direkayasa.
Ini zaman modern, Ma.
Semua yang bisa dilakukan.
Afif ngerti bagaimana perasaan mama.
Kalau mama nurutin semua keinginan mereka.
Ini semua nggak benar.
Afif pasti akan mempengaruhi Sylvia.
Dangerous.
Afif. Biarlah, mereka pasti akan menghalangi Sylvia.
Dan meyakinkan Sylvia supaya nggak percaya lagi sama kita.
Kamu benar, Laura.
Ini memang very dangerous.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Aku akan mengendalikan situasi ini.
Aku tahu apa yang harus kulakukan.
Wait.
masih berhenti ya
Serius kamu tahu di mana keberadaan anaknya Sylvia?
Aku tahu di mana anak itu berada.
Jadi mereka tahu sesuatu tentang anak itu.
Dan Om Rafiq menggunakan kesempatan ini.
Untuk memeras mama.
Mereka pasti merencanakan sesuatu sama Mama.
Dari mana Om Rafiq mendapatkan foto-foto itu?
Di sini terasa ganjil.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Terus apa yang akan kamu lakukan sekarang?
Untuk sementara, aku nggak bisa.
Keras untuk.
Menahan mereka tetap ada di sini. Aku harus
Afif, lebih baik sekarang kamu fokus untuk nyelidikin Om Rafiq.
Aku yakin banget, otak dari semua masalah ini itu adalah dia.
Sebagai pengganti papa, aku yakin banget kamu pasti bisa menyelesaikan masalah ini semua.
Iya, Afif. Apa yang Kak Raina bilang itu semuanya benar.
Kamu harus bisa nyelidikin Om Rafiq.
Aku bisa ngelakuin itu semua.
Tapi kita ada di rumah ini dan mereka juga ada di sini.
Kamu kan yang memaksa aku kembali ke rumah ini.
Kamu jaga diri baik-baik.
Aku gak mau terjadi sesuatu sama kamu dan juga Syifa.
Insya Allah aku dan juga Syifa baik-baik aja.
Kamu gak usah khawatir, ya.
kamu akan out lah ngikutin
Sekarang juga.
aku sudah melgunt dia
Aku
Aku

deh dulu ya pak
Rafiq, aku bicara sama kamu dan kamu gak ngejawab.
Kok dia jadi gitu?
Tante, sekarang aku juga udah mulai gak suka sama caranya si Om Rafiq.
Masa sekarang dia tuh kalau punya rencana, dia rahasia-rahasiain.
Kalau emang dia punya rencana, langsung kasih tahu dong ke kita.
Iya, ngapain juga ya dia main rahasia-rahasiaan kayak gitu?
Tapi tenang, Tante.
Aku punya ide baru.
Aku akan memanfaatkan kesempatan ini.
Supaya aku bisa mengontrol situasinya.
Aku akan berpura-pura jadi anaknya Tante Sylvia yang hilang.
Gavin, itu ide yang sangat brilian sekali.
Hebat kamu ya, hebat.
Terus selanjutnya gimana?
Kamu tenang aja, sayang.
Kita akan mulai dari bawah.
Aku akan memulai untuk deketin si Tante Sylvia terus-terusan.
Pokoknya ke mana pun Tante Sylvia pergi, aku akan deketin dia.
Dan akhirnya dia nanti akan percaya kalau misalkan aku ini beneran anaknya dia yang hilang itu.
Ya pokoknya aku akan terus bangun kepercayaan dia.
Supaya dia bisa terus percaya sama aku.
Sebenarnya itu rumah siapa?
Aku pengen tahu apa yang dilakukan Om Rafiq di rumah itu.
Kalau kamu berani bocorin semuanya di hadapan orang-orang, termasuk Gavin.
Aku tidak akan segan-segan mengirim kamu ke penjara.
Enggak. Aku nggak mau masuk penjara.
Aku nggak mau masuk penjara, Vic. Nggak mau.
Kamu ingatkan waktu kamu menculik anaknya Kak Sylvia?
Dulu kamu gak punya apa-apa. Tapi sekarang kamu sudah punya segalanya.
Apa kamu mau menghabiskan sisa hidup kamu dalam penjara?
Enggak, enggak. Aku nggak mau masuk penjara lagi.
Nggak mau, nggak mau.
Apa yang mau kamu dari aku?
Aku ingin sesuatu yang ada pada bayi itu dulu.
Saat kamu menculik dia, berikan padaku.
Kamu tunggu aku di sini dulu sebentar.
Aku ambil ke dalam kamar.
Siapa ya bapak itu?
Sebenarnya apa hubungan Bapak dengan Om Rafiq? Bukan urusan kamu.
Jelas ini urusan aku, Pak.
Tapi siapa pun kamu, saya nggak peduli.
Keluar dari rumah ini.
Sekarang juga keluar dari rumah ini.
Pak, aku nggak akan pernah pergi dari tempat ini.
Sebelum aku tahu apa hubungan Bapak dengan Om Rafiq.
om raffi itu adalah maku
saya mau ke rumah